Belum isak kok udah mau ronda?
Ya nggak apa-apa tuh, Mak.
Aceh kan warga teladan.
Kok mau ronda rapi bener?
Masa sih, Mak?
Aceh kan biasanya penampilannya memang begini, Mak.
Seru deh, Pa.
Jeniper sama teman-teman melakukan penyamaran.
Penculiknya biar nggak tahu nama asli kita siapa.
Nama penculiknya siapa?
Jeniper lupa nanya, Pa.
Jeniper nggak takut mau diculik?
Seharusnya Jeniper takut, sayang.
Jangan jalan jauh-jauh ya.
Kalau mau jalan sama papa aja.
Berdoa dulu ya, sayang.
Apa benar si Inin bisa?
Kalau dia memang bisa.
iya pak ustadz
Setiap pertanyaan saya.
Kamu selama ini menghilang.
Ke mana saja? Boleh ini pembicaraan.
di mana saja
kamu selama ini menghilang
Mudah-mudahan ini nggak salah ngomong.
Gunung Sindur, Pak Ustadz.
Bukan, Pak Ustadz RW.
Berendam air panas.
Buat nyembuhin kurap.
Saya tahu ini kurap macam apa.
Saya dengar kamu bisa menyembuhkan orang.
Bisa mengobati orang?
Ada yang sembuh?
Abis itu dia bisa berdiri.
Atau semacam mantra-mantra?
Gak ada.
iya pak ustadz rw
Pokoknya saya.
terima kasih pak
membabkan kakak cuerpo
Ceng. Mak. Belum isak kok udah mau ronda?
Ya nggak apa-apa tuh, Mak. Aceng kan warga teladan.
Kok mau ronda rapi bener?
Masa sih, Mak? Aceh kan biasanya penampilannya memang begini, Mak.
Ya nggak macem-macem atuh, Mak. Aceng teh mau ronda beneran.
Acing ronda dulu nya, Mak ya.
Iya, nenek kan khawatir kamu sendirian di rumah.
Sekarang kan lagi musim penculikan.
Edward kan laki-laki, Nek. Gak apa-apa tuh kalau misalnya di rumah.
Asing yang datang jangan dibukain pintu ya.
Eh, nanti jangan lupa pintunya dikunci.
Ini juga tinggal dikit.
Thank you.
Ini yang lain pada ke mana?
Belum juga Isa, Kang.
Alah, biasanya juga sebelum Isa udah pada nongkrong di sini.
Mungkin karena kejadian tadi siang, Kang.
Bapak-bapak teh jadi nggak mau keluar rumah ninggalin anaknya.
Ini apalagi yang ditakutin sih?
Penculiknya teh udah ketangkep.
Sekarang komplotannya lagi diuber sama polisi.
Kang Aceng, bener anak-anak teh ketemu di danau?
Saya yang ngajak Dadang, Akum, Idoy, Sobri sama Kusoy untuk ke danau.
Karena feeling saya anak-anak teh pasti ada di danau.
Terus ke sana anak-anak beli makanan juga.
Anak-anaknya pada beli makanan.
Bayangin aja, beli burger sampai Cihidung.
Wah, berarti Komandan Aming teh benar-benar hebat.
Padahal dia nggak ke mana-mana.
Cuma menyelidiki di depan sekolah.
Tapi dia bisa memaparkan semuanya dengan benar.
Yang nemuin teh saya bukan Aming.
Kok jadi Aming sih?
Udah, saya jalan dulunya.
Jangan lupa, nanti saya tolong digerebek.
Saya mau ke rumahnya Entin, ya.
Kang Aceng teh bisa aja.
Ini teh gak bercanda, ini serius.
Nanti tolong saya digerebeknya.
Nanti kalau misalnya saya udah nikah sama Entin, ada lah buat kalian.
Tenang aja ya.
Siap, Kang Aceng.
Katanya tinggal dikit.